Sama Tante Marta nggak ngelihat aku sama Cantik. Dari mana Tante Laras tahu kalau saya bukan Fadil? Dari mana saya tahu itu tidak penting. Yang
Sekarang, bagaimana menyelesaikan masalah kesalahpahaman antara kamu, Kamila, dan keluarga kamu. Iya kan? Iya, Tante Laras. Saya tahu, saya udah membuat masalah besar. Tapi saya udah terlanjur melangkah.
Saya nggak mungkin berhenti tengah-tengah jalan. Karena sekarang semua masalah udah begitu berantakan. Dan sampai sekarang, saya berusaha mati-matian. Saya berusaha mati-matian agar Kamila nggak tahu tentang rahasia ini. Dan saya
Juga selalu memohon agar Fadil cepat sadar dari komanya. Agar amanah Fadil dapat saya selesaikan. Karena kalau sampai Kamila tahu, bukan penyelesaian yang akan kita
Dapatkan, tetapi sebuah masalah baru. Tapi sayangnya, apa yang saya jalani ini nggak semulus dengan apa yang saya bayangkan. Berkali-kali saya tanpa sengaja menyakiti hati Kamila.
Dan berkali-kali juga.
Saya udah merusak nama baik Fadil depan semua orang.
Dan ini semua terjadi.
Karena kesalahan saya, Tante Laras.
Semua karena kesalahan saya.
Kamu tidak usah menyalahkan diri kamu terus-menerus.
Saya itu salut sama kamu.
Ya, saya salut dengan keputusan kamu untuk bertukar posisi sama Fadil.
Tidak mudah loh.
Menjadi orang lain.
Meskipun kalian itu saudara kembar.
Dan saya menghargai perjuangan kamu.
Agar Kamila selalu terlindungi dari kesedihan.
Kamu itu tidak sepenuhnya salah, Taufan.
Niat dan perjuangan kamu itu tidak salah.
Tapi yang salah.
Cara kamu memulai suatu kebaikan.
Dengan cara yang salah.
Resikonya seperti ini.
Kamu mengorbankan banyak orang.
Termasuk Andara, kan?
Dari mana Tante Laras tahu?
Tadi tidak sengaja.
Saya mendengar pertengkaran kamu sama Andara di depan rumah.
dan saya mendengar
Dan saya mendengar.
Andara menyebut nama kamu dengan panggilan Taufan.
Berarti Andara tahu semua ini, kan?
Bukan cuma tahu, Tante.
Tapi Andara juga yang membantu penyamaran saya ini.
Dia orang pertama yang tahu tentang rahasia ini, Tante.
Dan dia orang yang paling dirugikan.
Dalam penyamaran kamu ini kan?
Karena bukan hanya dia menyimpan rahasia kamu serapat mungkin dari semua orang.
Dia harus menahan perasaannya.
Dan harus bersabar.
Dikala semua orang menuduh dia berselingkuh sama Fadil.
Kamu itu harus minta maaf sama Andara.
Karena biar bagaimanapun juga,
Dia telah banyak membantu kamu dalam rahasia ini.
Selama kamu jadi Fadil.
Dan selama ini juga.
Kamu pasti akan membutuhkan dia.
Untuk menyelesaikan masalah ini.
Aku memang bukan Fadil.
aku bukan fadil
Aku bukan Fadil yang dulu.
Aku bukan Fadil yang baik.
Aku bukan Fadil yang penyayang.
Aku bukan Fadil yang lemah lembut.
Dan aku bukan Fadil yang penyabar.
Aku Fadil yang kasar.
Dan aku Fadil yang pemarah.
Dan itu karena apa?
Dan bahkan istrinya.
Gak ada yang percaya sama aku.
Ternyata Kak Fadil juga marah sama aku.
Gak boleh lupa sama diri aku sendiri.
Dan kehamilan aku.
Sayang.
Mila, Mila, kamu kenapa sayang? Mila. Mila nggak tahu Mila kenapa tiba-tiba aja Mila pusing dan pandangan Kamila.
Ya Allah, Mila, pasti hipertensi kamu kumat lagi, Mila.
Ya udah, sekarang Mama antar kamu ke dokter biar diperiksa ya.
Enggak, Ma, nggak usah, Ma. Mila cuma butuh istirahat aja kok.
Kalau Kamila tiduran, pasti nanti pusingnya hilang.
Percaya deh sama Mila.
Mila, kamu nggak boleh meremehkan penyakit, Mila.
Kasian dong sama diri kamu sendiri dan calon bayi kamu.

yaudah yaudah mama antar kamu ke sakit
Ya udah yuk, Mama antar.
Dan sekarang Mama mau bawa Mila ke dokter, Pa.
Ya udah, Papa antar ya.
Nggak usah, Pak, nggak usah. Biar Mama aja pergi sendiri sama Mila.
Papa lebih baik tolong jagain Taufan.
Sebentar lagi Dokter Effendi kan datang mau periksa Taufan.
Ya. Iya, Pak. Mama sama Mila pergi dulu.
Tuh kan, Dok. Dokter bilang apa?
Kamu itu kecapean, banyak pikiran.
Jadi aja kondisi kamu tuh langsung drop.
Makanya, Dok, kamu harus jaga badan, jaga kesehatan.
Kalau kamu sakit, kamu nggak bisa cari Indi dan si Cantik.
Iya, Ma. Tapi keadaan Edo sekarang udah benar-benar baik kok.
kalau gitu sekarang edo pengen nyari indi sama si cantik lagi ya
Eh, Edo, ya ampun, Do, baru aja dibilangin.
Gimana sih? Kok malah mau pergi?
Edo, kamu tuh harus istirahat. Istirahat sehari aja.
Tapi, Ma, kalau Edo terus-terusan di rumah,
Bukannya Edo tambah tenang dan tambah baik, Ma.
Tapi yang ada tambah sakit.
Karena Edo terus kepikiran sama Indi dan si cantik, Ma.
Edo kepikiran terus sama mereka.
Besok aja. Tunggu sampai kondisi kamu itu makin membaik.
Udah, Edo, kamu tuh denger dong omongan Mama.
Tuh kan, kata dokter tadi kamu gak kenapa-napa.
Tapi kok kamu nangis melulu, Mama kan jadi cemas sayang udah ya.
Udah, cukup, cukup, cukup. Nggak boleh nangis ya.
Udah sayang.
Marta. Gawat, gawat, gawat. Sayang, udah.